Masinis dan kru kereta api menjalani tes kesehatan di Stasiun Sidotopo, Surabaya.
Tes kesehatan ini untuk mengantisipasi terjadinya kecelakaan.
Dan demi keselamatan penumpang saat arus mudik dan arus balik Lebaran.
Masinis dan kru kereta api menjalani tes kesehatan di Stasiun Sidotopo, Surabaya, Jumat pagi.
Pemeriksaan dilakukan untuk mendeteksi penyalahgunaan narkoba dan alkohol oleh masinis dan kru.
Pemeriksaan meliputi tes tensi darah dan pengecekan mulut dengan alat khusus.
Dengan pemeriksaan ini diharapkan penyalahgunaan narkoba dan alkohol oleh masinis dan kru bisa dideteksi sejak dini.
Pemeriksaan ini dilakukan di berbagai daerah di Daob 8 Surabaya atau jarak jauh.
Seperti Surabaya, Bandung, Jakarta, dan Yogyakarta.
Selain pemeriksaan kesehatan, dilakukan juga tes kelayakan dalam mengendarai kereta api.
Seperti tes rambu lalu lintas.
Pemeriksaan surat izin mengendarai kereta api, dan pengecekan kelengkapan alat seperti senter dan peluit. Pertama, tes kesehatan.
dan pengecekan kelengkapan alat seperti senter dan bluie
Pengecekan kesehatan ini akan dilakukan setiap hari, khususnya menjelang arus mudik serta arus balik Lebaran.
Terutama kondisi kesehatan dari masinis dan kondektur.
Dan Polsus ya, Polsus yang mengawal itu dicek kondisinya agar dalam melaksanakan dinas kondisinya betul-betul sehat.
Jika nanti ditemukan adanya masinis atau kru kereta api yang positif memakai narkoba,
PT Kereta Api akan menindak tegas.
Sanksi yang terberat adalah pemutusan hubungan kerja.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.